KPK menetapkan mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar menjadi tersangka kasus dugaan suap di perusahaan maskapai pelat merah yang pernah dipimpinnya.
Selain itu, KPK juga menetapkan satu tersangka lain dalam kasus tersebut.
Sebelumnya KPK menggeledah 4 lokasi di kawasan Jakarta Selatan yang diduga berkaitan dengan kasus Emirsyah.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Biro Humas KPK Febri Diansyah mengatakan bahwa ada indikasi suap lintas negara dalam kasus itu.
Dan nilai suapnya mencapai jutaan dolar Amerika Serikat.